Oke, banyak banget istilah yang cenderung dipakai anak muda zaman sekarang dalam hal percintaan, asmara ya.
Biasanya istilah ini digunakan untuk menjelaskan sikap seseorang kalau lagi menjalin hubungan.
Salah satu istilah percintaan yang lagi hits tadi udah kita bahas, ghosting ya.
Nah, kalau terminologi ghosting udah masuk kamus Oxford, ini ada beberapa istilah lain yang juga populer walaupun belum resmi secara tata bahasa.
Tapi kita lihat ghosting dan teman-temannya, langsung saja istilah yang jadi sorotan yang kami rangkum dari The Huffington Post dan TheGuardian.com.
Dalam kamus percintaan masa kini, langsung kita lihat ada empat yang jadi sorotan.
Yang pertama saya bahas adalah Tara Haunting.
Kalau dalam bahasa Inggris haunting ini menghantui ya.
Nah, ini nggak jauh berbeda dengan arti sebenarnya, wujudnya nggak ada, hilang gitu kayak hantu.
Tapi kok ya masih muncul, masih melakukan terus-menerus interaksi dengan Anda lewat media sosial.
Jadi menghantuinya secara digital, bukan lagi secara fisik.
Nah, ini biasanya dilakukannya secara pasif seperti halnya cuma ngasih like postingan, Anda ngepost gitu misalnya.
Dia kasih like tapi nggak kasih komentar.
Ini tuh kayak pengen kasih tahu sih, halo, aku masih ada di sini walaupun kita udah putus gitu ya.
Oke, berikutnya ada zombing.
Ini istilah untuk seseorang yang sebelumnya sudah memutus hubungan, tapi secara tiba-tiba hadir lewat chat atau lewat DM.
Nah, kalau ini kan cuma pasif ya.
Cuma kasih like di Facebook atau Instagram, tapi kalau ini lewat direct message.
Biasanya istilah ini digunakan untuk orang-orang yang sudah melakukan ghosting tapi mau mencoba menghubungi kembali.
Kayak gitu-gitu deh.
Biasanya terjadi saat Lebaran atau Natal dan Tahun Baru.
Dimulai silaturahmi itu ya.
berikutnya adalah gatsbing

harapannya adalah dikasih konten
Kalau gatsbing ini adalah istilah ketika Anda mengunggah konten ke media sosial.

harapannya adalah dikasih konten ke media sosial
Dikasih like.
Atau di view minimal di Instastory ya.
Tapi ini ada fokusnya oleh gebetan.
Cari perhatian gitu.
Tapi yang Anda lakukan ini berfokus.
cari perhatian gitu

Jadi kalau lagi jomblo mungkin sah-sah aja, kalau lagi punya pacar hati-hati.
Berikutnya adalah gaslighting.
Ini.
yang terakhir adalah gaslighting
Istilah ini merujuk dari istilah psikologi.
Dan sudah lahir sekitar tahun 1940-an.
Dari film, ada film namanya Gaslight.
Jadi dari gaslight ini akhirnya merujuk pada perilaku seseorang saat berusaha untuk memanipulasi orang lain.
Dalam hal ini membuat pasangannya akhirnya mempertanyakan pendapat mereka, kenyataan atau ingatannya mereka sendiri.
Contohnya nih, ketika pasangan berusaha membuat kita merasa bersalah, padahal yang melakukan kesalahan adalah dia.
Justru ketika mereka nggak mau disalahkan sama sekali kayak gitu.